Kalau kalian lagi puasa denger azan, seneng nggak?
Kalau lagi puasa.
Dengar azan maghrib pasti cepat-cepat pengen minum teh manis.
Jadi ketika kalian lagi lari, mulai lelah, mulai capek.
Kalian bayangkan bahwa garis finish itu seperti gorengan, lontong, sambal kacang, dan teh manis.
Jadi kalian harus membayangkan seperti itu.
Itu caranya sangat mudah.
Ikut Ustadz sebentar sini.
Haikal, semua sudah tahu bahwa kamu ini selalu menjuarai berbagai macam kegiatan.
Juara satu futsal.
Kamu pemain terbaik.
Juara silat ya.
Dan kejuaraan-kejuaraan yang lainnya.
Ustadz Musa yang mulia dasantun berharap kali ini pun kamu bisa mempertahankan gelar juara satu tersebut.
Jangan kecewakan kami para ustadz dan ustazah, Pak D dan teman-teman kamu yang lain yang sudah mendukung kamu.
Pokoknya tetap semangat dan jadilah yang terbaik.
kembali ke tempat
Yuk semangat semuanya yuk.
Ngalangin jalan ya?
Jadi saya disorakin cuma disuruh minggir doang.
Sun, kalau aku juara satu, Sun, aku mengecewakan Arga.
Kalau aku juara dua, aku mengecewakan pesantren Kunanta.
Aku bingung, Sun.
Semua peserta.
bersedia bersedia bersedia
Kasian deh lo.
Itu namanya teguran dari Allah, Sobri.
Makanya jangan sombong.
Sepatu aku, Lukman.
Aduh, aduh, aduh.
Enggak, kamu tadi ngapain sih lompat-lompat kaki?
Itu mana namanya sungguh.
Aduh, kan celatuku nggak ada, Lukman.
Oh, yaudah deh.
Kalau begitu aku duluan ya.
Kita sekarang lagi menunggu kedatangan calon juara, yaitu.
Udah anaknya baik, cantik, pinter kan.
Ya pasti dong jadi pemenang.
Tami, kalian berdua itu salah besar.
Lilis juga salah deh.
Ya karena kalian itu harusnya milih Butet dong.
Karena Butet itu udah pasti menang gitu.
Kok aku yang salah sih?
Yang salah itu kalian semua.
Karena kalian itu harusnya dukung Haikal.
Karena Haikal itu pasti pasti pasti bakal menang.
Hello, bukan Butet, bukan Haikal.
Jadi berat.
Udahlah, yang penting kita sekarang bantu teman-teman kita dengan doa.
Najwa Utami.
Gimana, kalian udah ngerti cara pakai konfetinya?
Kita gitu loh, kita kan udah pinter. Yakin? Ibu.
satu dua tiga
satu dua tiga
Siapa yang menang?
ada yang udah masuk garis finish ya
Ya, masuk garis finish.
Siapa, siapa, siapa?
Belum ada yang sampai garis finish.
Karena tadi konfetinya nggak sengaja dinyalain sama Najwa sama Utami.
Aduh, aduh, aduh.
Kenapa yang ledaki petasan konfetinya bukan Ustazah Nuyuy aja?
Oh.
Sama aja dong, saya yang salah nanti.
Ustazah nggak pernah salah di mata saya.
Lebih baik Ustazah Nuyuy ini meledakkan petasan konfeti ini daripada meledakkan hati saya.

Dan biarkanlah ledakan petasan konfeti ini menjadi saksi bahwa Ustazah telah menerima saya sebagai pendamping hidup.
masih mau balik
Kita tunggu siapa yang juara ya.
Aduh, basah lagi.
Gimana cara lari kalau kayak gini?
Nggak ada yang lihat. Oke.
Bau banget sih. Aduh, ada kandang ayam lagi.
Gak apa-apa lah, yang penting juara.
Kira-kira aku jadi juara satu atau juara dua ya?
Kalau aku jadi juara satu gimana si Arga?
Lele. Bodoh amat. Juara satu, juara dua. Kalau juara dua bisa bagian harga. Kalau juara satu nggak bisa.
Itu kok tumben si Haikal larinya cepet banget. Alamak, itu mana sungguh aneh. Yaudah, kalau gitu.
Itu si Haikal larinya kenceng banget.
Abis itu orang-orang pada ngejar Haikal.
Ini tuh kita orang lagi lomba lari maraton.
Makanya pada susul-susulan.
Oh, lagi pada lomba ya?
Lu itu emang udah ikut dari tadi.
Buktinya lu pakai nama peserta.
Aduh, aduh, aduh.
Santriwati silakan pegang satu-satu ya.
Dan ini nanti dipakai.
Kalau ada dari peserta Kunanta yang menghampiri garis finish ya.
Wah, jadi teropong Ayu cocok nih. Tuh, tuh.
Bukan buat teropong.
Ustazah juga para santriwati.
Ustadz Musa yang mulia dasar ini punya Edi.
Ide itu biasa.
Kalau Edi itu luar biasa.
Ini merupakan suatu yang energik.
Nyentrik dan juga asik.
Untuk nanti menyambut kedatangan para santri kunanta yang habis berlomba.
Ya udah kalau misalkan setuju.
Langsung aja saya bikin nih sekarang nih koreonya gitu ya.
Boleh, sini, sini.
Enggak macem macem ya.
Nah, dari sini ya. Jadi ini pertama tangan kita rapetin di sini dulu.
Nah, gitu ya. Satu, dua, tiga.
Dua, tiga.

gitu.
Udah capek bikin yel yel nggak diliatin lagi.
Itu bagus loh.
Iya bagus, tapi keterlaluan.
Nah, ustadznya kaku.
Ah.